Otoritas Jasa Keuangan menargetkan penghimpunan dana di pasar modal sebesar 170 triliun rupiah pada tahun ini.
Penghimpunan dana di antaranya berasal dari rencana 58 perusahaan yang melakukan initial public offering atau IPO bernilai 54,47 triliun rupiah.
Dalam konferensi pers awal tahun OJK, Kepala Eksekutif Pengawas Pasar Modal OJK Inarno Jayadi mengatakan,
Target keseluruhan penghimpunan dana di pasar modal tahun ini adalah 170 triliun rupiah atau lebih rendah dari pencapaian 2022 sebesar 267,7 triliun rupiah.
Secara total ada 84 rencana penghimpunan dana di pasar modal.
Meski nampak lebih rendah dari pencapaian 2022, target tahun 2023 dinilai cukup berimbang.
Pipeline kami masih terdapat 84.
Rencana penawaran umum dengan potensi emisi sebesar 81,41 triliun.
Yang di antaranya merupakan rencana IPO yang akan dilakukan oleh emiten baru sebanyak 58 perusahaan ya.
Target untuk 2023 sendiri itu adalah sebesar 170 triliun ya.
Dan kalau dibandingkan dengan 2000.
Pencapaian 2022 itu mencapai 260 triliun kira-kira ya.